Ya, Alika, Oma pergi dulu ya.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Gak usah sedih.
Apa kita bisa melihat mereka lagi, Pak?
Mulai hari ini, aku tidak akan membuat kamu menderita.
Iya, benar ini rumahnya.
Untuk sementara kita tinggal di sini dulu.
Hah? Kita tinggal di sini.
Ini tempat gak layak buat mama.
Ini seperti kandang kambing.
Harusnya mama tuh bersyukur.
Daripada tinggal di jalanan kayak gembel, pilih mana?
Ya tapi kan ya nggak mungkin lah.
Gak mungkin Mama tinggal di sini.
Ini semua gara-gara kamu nih, Bella.
Ngapain sih sekarang salahin orang?
Afif, mungkin aja mama kamu tuh masih shock.
Ya kan mama kamu nggak biasa tinggal di tempat yang seadanya kayak gini.
Ya mendingan sekarang gini deh.
Kita masuk, kita bersih-bersih.
Apa yang ada kita manfaatin dulu.
Iya, kamu gak usah khawatir ya.
Sebentar lagi mama pulang.
Sayang, Sanas lagi teleponan sama siapa sih?
Kita harus segera berkemas.
Kalau enggak, Bella nggak akan mau tinggal sama kita.
Ma, ngapain kita harus pergi sih, Ma?
Terus gimana Kenzo sama Alika di sini?
Mama sebenarnya sayang banget sama Kenzo dan Alika.
Apalagi Kenzo dalam keadaan seperti ini.
Kamu tahu sendiri kan, sekarang Bella sama Afif dan Afif keadaannya seperti apa.
Mama gak tahu mereka akan tinggal di mana, mereka mau makan apa.
Ma, ada apa ini?
Iko, kita harus segera pergi dari rumah Reno.
Pergi ke mana, Ma?
Iko, Nur, kalau kita tetap tinggal di rumah Reno, Bella nggak akan mungkin tinggal sama kita di sini.
Jadi sebaiknya kita yang pergi dari rumah Rena.

Mana?
Pak Reno, sebelumnya saya

bapak jangan lupa untuk berjaga jaga
Bapak sudah sering membantu dan menolong saya dan juga keluarga saya.

Tapi saya minta maaf, kami terpaksa harus pergi, Pak.
Kami harus pergi dari rumah kamu karena Bella nggak mungkin tinggal di sini.
Kalau memang itu alasannya, dan ini sudah menjadi keputusan kalian semua.
Aku nggak bisa menghalangi.
Aku cuma bisa berdoa semoga.
Kalian baik-baik saja.
Tante Nur jangan pergi.
Nanti kalau Tante Nur ada waktu, Tante Nur bakal sering main ke sini kok.
Kamu jadi anak yang baik dan jaga Kenzo.
Janji ya, Tante Nur harus sering-sering main ke sini.
Aku curiga ada yang disembunyiin sama dia.
Pak Reno, sekali lagi saya berterima kasih atas semua yang Bapak lakukan kepada saya.
Dan juga keluarga saya.
Terima kasih banyak.
Alika, Oma pergi dulu ya.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Gak usah sedih.
Kita bisa melihat mereka lagi, Pak?
Mereka udah pergi.
Baguslah. Jadi sekarang aku yang menguasai rumah ini.
Baik, apa kabar juga?
Ya udah bagus deh. Ah.
Ya udah, nanti kita atur ya.
Mama kok nggak denger Kenzo panggil-panggil ya?
Malah asik telepon-teleponan aja.
Sampai ketemu ya.
Kamu sekarang langsung tidur.
Rahasia apa yang disembunyiin sama Shanas?
Cari tahu apa yang disembunyikan dari saya.
Iya, aku lupa. Aku kan belum.
Syifa ya?
Raina. Kak. Iya, Bella. Kak, aku boleh
Tolong jagain Syifa, aku mau keluar sebentar.
Kamu mau ke mana?
Aku mau beli susunya Syifa, habis soalnya.
Oh ya udah, ntar biar Siva kakak yang jagain.
Yaudah, makasih ya, Kak.
Aku pergi dulu. Assalamualaikum.
Mau ke mana tuh perempuan?
Udah lah, Mama tuh jangan marah-marah terus.
Bella mau beli susunya Siva.
Kamu tuh ya selalu aja membela dia.
Memangnya kamu pikir mama gak tahu? Dia pasti mau ketemu laki-laki namanya Reno.
Kenapa kamu kesiangan?
Maaf, Pak. Aku jalan kaki dari rumah sampai ke sini, Pak.
Alah, itu alasan kamu aja.
Saya akui kerja kamu bagus.
Jadi sekarang kamu kirim barang ke
kemudian ke pasar pakai gerobak
Baik, Pak. Segera aku laksanakan.
Aku ganti baju dulu, Pak, sebentar.
Ya, silakan ganti baju.
Pak, aku udah siap.
Ya sudah, sana berangkat.
Ya, Pak, makasih.
Bu, susu formula untuk bayi ada?
25.000. Kok jadi mahal banget ya?
Harganya udah naik lagi.
Mbak, mau beli berapa dus?
Nanti dulu deh, Bu, nggak jadi beli.
Apa aku harus bilang dulu sama Afif?
Tapi aku nggak tahu dia kerja di mana.